Jembatan Audiri 1 ini untuk tiang utamanya, tiang penopang utamanya masih aman.
Jadi kita sampaikan kepada pengguna jalan masih bisa melakukan aktivitas.
Sarana penghubung yang jelas kan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.